Selama 28 tahun, saya tidak pernah lelah mendedikasikan diri bagi Polri yang selalu saya cintai.
Dalam banyak penugasan sebagai seorang polisi.
Acap kali saya harus meninggalkan istri dan anak-anak semata-mata untuk memberikan dedikasi terbaik bagi kepolisian, masyarakat, nusa dan bangsa.
Sebagai anggota Polri, saya tidak pernah melakukan pelanggaran pidana, pelanggaran disiplin maupun kode etik.
Bahkan telah menerima bintang Bhayangkara Pratama dari Bapak Presiden yang membuktikan dharma bakti saya bagi Polri yang tanpa cacat dan cela selama berdinas.
Saya telah 28 tahun mengabdikan diri kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kepada nusa dan bangsa.
Sehingga atas kesetiaan dan dharma bakti tersebut.
Saya telah dianugerahi bintang Bhayangkara Pratama yang diberikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Saya juga telah mendapatkan penghargaan tertinggi dari Polri.
Berupa 6 pin emas Kapolri atas pengungkapan berbagai kasus penting di kepolisian.
Antara lain pengungkapan kasus narkoba jaringan internasional.
Dengan penyitaan barang bukti 4 ton 212 kg sabu.
Pengungkapan kasus Djoko Tjandra.
Pengungkapan kasus tindak pidana perdagangan orang yang menyelamatkan pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Dan banyak pengungkapan kasus besar lainnya.
Kesepuluh, atas perkara ini saya telah dijatuhi hukuman administratif dari Polri.
berupa pemberhentian tidak dengan hukum
Pemberhentian tidak dengan hormat.
Sebagai anggota Polri.
Akibatnya, saya telah kehilangan pekerjaan.
Dan tidak lagi mendapatkan hak-hak apa pun, termasuk uang pensiun.
Sehingga saya telah kehilangan sumber penghidupan bagi saya dan keluarga.
Sebagai manusia biasa.
Saya juga tidak luput dari salah dan dosa.
Kiranya Tuhan yang Maha Pengasih.
Berkenan mengampuni saya.